Halo, selamat berjumpa dalam Leaders Corner bersama saya Lucia Saharwi.
Pemirsa, PT Freeport Indonesia atau PTFI merupakan perusahaan tambang mineral afiliasi dari Freeport McMoRan dan Mining Indonesia.
PTFI menambang dan memproses bijih menghasilkan konsentrat yang mengandung tembaga, emas, dan perak.
Yang kemudian disalurkan ke berbagai penjuru dunia, terutama ke smelter tembaga dalam negeri PT Smelting Gresik.
Dan seperti kita ketahui, PTFI beroperasi di dataran tinggi di Pegunungan Sudirman, Kabupaten Mimika, Provinsi Papua.
Dan setelah lebih dari 30 tahun beroperasi dengan sistem penambangan terbuka.
PTFI kini beralih ke penambangan bawah tanah dengan skala besar dan menggunakan sistem yang lebih canggih dengan teknologi kendali jarak jauh.
Lantas, seberapa besar potensi pendapatan dari penambangan bawah tanah ini dan rencana ke depan dari PT Freeport Indonesia?
Kita akan membahasnya langsung bersama Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Bapak Tony Wenas.
Kasih, Pak.
Kita sudah diundang ke sini ke Freeport dan bahkan melihat langsung tambang bawah tanah Grasberg Block Cave kemarin ya Pak ya.
Pak, mungkin bisa Bapak ceritakan ke pemirsa ini seperti apa terkait penambangan bawah tanah ini, Pak?
Jadi penambangan bawah tanah Freeport Indonesia ini sebenarnya sudah dimulai dari tahun 80-an.
Tapi di situ ada dua metode, metode open pit dan metode bawah tanah.
Tapi bawah tanahnya masih kecil.
Yang sekarang kedua tambang itu sudah, tambang bawah tanah itu sudah Tutup. ditutup ya, Pak?
Dan tambang terbuka Grasberg yang tambang terbuka raksasa ya.
World class open pit mine itu sudah selesai beroperasi tahun 2009.
Jadi kita sekarang ini sudah mendevelop atau.
Sebenarnya udah develop dari tahun 2000.
Tambang bawah tanah yang sekarang ini udah mulai kita bangun dari tahun Oke.
2004, baru mulai kita tambang tahun 2016.
Perlu waktu 12 tahun.
Untuk mendevelop, iya. Wow, untuk menyiapkannya ya, Pak.
Itu berapa banyak investasinya, Pak ini?
Udah 8 miliar dolar.
dan baru mulai kita tambang tahun dua ribu enam belas
Dan bagian yang namanya Grasberg Block Cave itu baru mulai kita tambang setelah open pitnya tutup.
Bijihnya ada di bawah open pit mine itu.
Yaitu Grasberg Block Cave yang tadi saya bilang.
Dan ada tambang Big Gossan.
Big Gosen ini memang skalanya kecil walaupun dengan kadar yang lebih tinggi.
Jadi sekarang ini kita sudah ramp up tambang bawah tanah Grasberg Block Cave.
Jadi ini sudah sangat advance.
Dan tahun ini kita bisa memproduksi 1,6 miliar pound tembaga.
Dan 1,6 juta atau lebih dari 1,6 juta ounces emas.
Dan juga tentu saja perak, walaupun nilai nominalnya akan kecil untuk perak.
Jadi kira-kira itulah.
Situasi penambangan tambang bawah tanah kita.
Dan tadi disinggung juga apa sih mengenai teknologi.
Kronologinya ya Pak ya.
Kalau metode penambangannya adalah tambang bawah tanah block caving.
Itu sistem ambrukan, di mana ini agak teknis sebenarnya.
Yaitu bijinya ditambang dari bawah dan dia lama-lama akan turun dengan sendirinya.
Tapi yang menarik di sini adalah kita mengendalikan khususnya Grasberg Block Cave.
Itu kita mengendalikan tambang itu dari secara remote.
itu kita mengendalikan tambang bawah tanah kita dengan cara yang lebih teknis dan lebih teknis

kita mengendalikan tambang itu secara remote dari satu stasiun yang jaraknya kira kira tujuh km dari lokasi tambang
Contoh loadernya itu kita secara remote dilakukan di satu ruangan yang nyaman.
Tidak usah pakai helm.
Anak-anak muda, sebagian besar juga wanita yang menjadi operator dengan menggunakan joystick.
seperti bermain game ya pak ya
Seperti bermain game.
Haulingnya juga remote.
Dan juga untuk pengangkutan bijinya.
Itu dilakukan secara remote dengan menggunakan kereta api.
Kereta api dengan tenaga listrik.
Jadi memang menurunkan emisi karbon yang cukup signifikan.
Dan dengan sistem kendali jarak jauh ini.
Ini akan lebih efisien, lebih aman.
Dapat lebih efisien.
Karena kan tidak perlu mentransport orang dari permukaan kemudian ke bawah tanah.
Yang mungkin kalau dia pulang pergi itu bisa makan waktu lebih dari 1 jam.
Dan dengan kereta api listrik yang tidak berawak juga secara remote.
Ini bisa mengangkut satu hari itu 110 ribu ton biji.
Karena sekali angkut itu keretanya 400 ton.
Dan setiap 2 menit dia mengangkut 400.
Jadi sangat efisien memang.
Oke, ini dalam pengembangannya apakah melibatkan karya anak bangsa juga nggak, Pak?
Bahwa ini semua di develop oleh anak bangsa.
Jadi pembangunan tambang bawah tanah Grasberg Block Cave itu juga anak bangsa yang melakukannya.
Kemarin kalau sempat melihat ke sana kan.
Sempat bicara langsung sama Hengki Rumbino, Senior Vice President kita yang in charge untuk tambang bawah tanah.
Ini mereka lah tim anak Papua juga sebagian yang mendevelop tambang bawah tanah tersebut.
Termasuk juga untuk mendesain modeling dari remote technology itu juga dilakukan oleh anak-anak bangsa.
Dalam hal ini Caterpillar.
Jadi kita yang mendesain, mereka yang membuat peralatannya.
Oke, selama ini kan Freeport kan lebih banyak penambangan terbuka, Pak ya.
Jadi baru sekarang ini beralih benar-benar full ke penambangan bawah Full
full ke penambangan bawah tanah
Nah, tantangan terbesar apa, Pak, yang

Tambang bawah tanah ini tantangan terbesarnya adalah untuk saat ini adalah ada dua hal secara teknis.
Yaitu ada kegiatan seismik.
Di daerah tersebut dan ada tipe ore yang basah.
Sehingga mungkin saja terjadi luncuran.
Makanya kalau dikendalikan secara remote, kan kalau terjadi lungsuran atau ore yang basah, biji yang basah itu turun.
Dia kan tidak ada orang.
Betul, aman.
Baru kemudian kita hentikan semuanya.
Kita perbaiki, baru bisa beroperasi lagi.
Jadi itu tantangannya adalah tantangan dari untuk tambang bawah tanah ya.
Yaitu wet mark atau tipe biji yang basah.
Dan juga kegiatan seismik.
Seismik ada gempa, kan ini runtuhan ya.
Jadi terjadi

Tapi kita udah ada sistem untuk mencegah itu.
Yaitu kita melakukan yang namanya hydrofracturing system.
Oke, oke Pak. Selain Grasberg Block Cave ini kan ada juga ladang baru yang disebut Kucing Liar, Pak ya.
Mungkin Bapak bisa cerita berapa besar sih Pak potensi tembaga dan emas di sini Pak?
Kucing liar juga sebenarnya ini tambang sedang kita develop.

dan mungkin rencananya mulai akan kita tambang di sekitar tahun dua ribu dua puluh tujuh atau dua ribu dua puluh delapan

Dengan menggunakan infrastruktur yang sama dengan Grasberg Block Cave dan Deep Level Zone.
Itu kita tinggal menambah, membangun beberapa terowongan-terowongan lagi untuk mencapai ke area biji tersebut.
Dan dengan kondisi atau cadangan Grasberg Block Cave, Deep Level Zone, dan juga kucing liar nantinya.
itu kami bisa menambang sampai dua ribu lima puluh empat kira kira
2054 kira-kira.
Wow.
lebih dari izin yang diberikan
lebih dari izin pak enan nantinya di dua ribu empat puluh satu

Izin kita sampai 2041, jadi kami hanya akan menambang sampai 2041.
Oke, jadi eksplorasi akan dilakukan bila ada konfirmasi bisa diteruskan begitu ya Pak ya?
Jadi sebenarnya kalau saat ini saja tanpa eksplorasi bisa lebih dari 2.500.
2041, itu tadi sampai 2054.
Tapi memang ada potensi lagi di bawahnya.
Mm-mm.
Yang kalau mau dilakukan eksplorasi.
Tentu kita bisa dapatkan lagi itu cadangan.
Tapi kan kita tidak.

Karena izinnya sampai
ini punya indonesia ya

Bisa diberikan lebih lama lagi, ini punya Indonesia ya. PTFI itu punya.

Diberikan waktu lagi, kita bisa melakukan eksplorasi lanjutan ke wilayah yang di bawahnya lagi.
Dan berpotensi sekali untuk mendapatkan cadangan yang jumlahnya juga besar sekali.
Bahkan bisa menambah umur tambangnya 15 sampai 20 tahun lagi lah dari 2015.
Jadi ini tinggal tunggu dari pemerintah saja begitu ya.
dan bagaimana atau sudah sampai di mana tahap dari smelter kedua ini pembangunannya
dan bagaimana atau sudah sampai di mana tahap dari smelter kedua ini pembangunannya

Jangan dijawab dulu.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti di segmen berikut pemirsa. Tetap bersama kami.
Dalam Leaders Corner. Ya, masih bersama saya Lucia Saru dan kita masih berbincang bersama
Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Bapak Tony Wenas. Tadi Pak Tony sudah jelaskan cukup
Banyak tentang penambangan bawah tanah. Nah Pak, dari hasil penambangan ini kan kemudian diolah menjadi
Konsentrat yang lalu dijual begitu ya Pak ya. Ini tidak semuanya dijual ke smelter luar negeri.
Juga kan yang di dalam smelter kita di dalam negeri begitu. Nah, seberapa penting Pak Tony
Melihat peran smelter ini, Pak, untuk menambah nilai tambah dari hasil penambangan? Jadi saat ini kan.
Kita sudah ada satu smelter tembaga, di mana Freeport berpartner dengan Mitsubishi. Smelter tembaga.
Ini udah dari tahun 96 ya.
Produksi PTFI. Jadi sisanya itu dijual ke smelter lain di luar negeri. Ada yang ke Cina, ada yang ke
Jepang, ada yang ke Korea, Filipina, dan India, dan beberapa negara lain. Tapi nggak ada yang ke
Amerika loh. Jadi kalau orang bilang, oh ini hasil tambangnya semua dibawa ke Amerika, nggak pernah. Ternyata
ada yang dijual ke amerika itu adalah yang yang di jual ke amerika itu adalah yang yang di jual ke
Amerika. Mahal transportasinya. Transportasinya kan jauh. Iya. Oke. Jadi itu sama sekali.
Nggak benar kalau semua hasil tambang itu dibawa ke Amerika. Dan itu kita jual ke smelter. Sebenarnya kalau
Yang kita sepakati dengan pemerintah di tahun 2018 bahwa PTFI akan membangun satu smelter baru lagi.
Sehingga akan cukup untuk memproses atau memurnikan seluruh produk konsentrat tembaga PTFI di dalam negeri.
Jadi kita akan bangun total 2 juta ton konsentrat kapasitasnya, yaitu 300 ribu ekspansi dari smelter yang sekarang.
Dan 1,7 juta ton konsentrat itu di smelter yang baru yang sedang dibangun.
Perkiraan kapan, Pak?
Akan selesai konstruksi fisiknya itu akan selesai di akhir tahun 2020. Bisa beroperasi.
Sehingga Mei 2024 itu sudah bisa mulai memproduksi katoda tembaga.
Pak, dengan situasi di mana saat ini mobil listrik juga banyak diminati, Pak Tony melihat bahwa potensi katoda tembaga ini akan semakin besar pasarnya di Indonesia sendiri.
Kalau dilihat dari demand-nya, demand atas tembaga itu sangat besar sekarang karena hampir semua renewable energy itu membutuhkan tembaga jauh lebih banyak.
Misalnya untuk wind farm ya, itu setiap megawatt membutuhkan 1,5 ton tembaga.
Kemudian solar panel itu bisa membutuhkan 4 ton tembaga.
Dan untuk electric vehicle ya, mobil listrik ini akan membutuhkan tembaga 4 kali lipat lebih banyak dibandingkan dengan mobil biasa.
Dan sekarang orang lagi berebut untuk atau berlomba-lomba.
Bukan berebut lah, berlomba-lomba untuk membangun power plant yang renewable.
Dan ini semuanya membutuhkan tembaga jauh lebih banyak.
Dan kami tetap memprediksi bahwa kebutuhan akan tembaga ini ke depannya akan sangat-sangat dibutuhkan oleh industri, khususnya atau sebagian besar adalah industri renewable energy.
Nah, apakah kemudian ada rencana membangun smelter lagi atau bagaimana, Pak?
Cukup dengan dua smelter saja?
Karena ini kan udah cukup untuk.
untuk menghantar konsentrat kita
Untuk meng-cater konsentrat kita.
Kita nggak berencana, kami bukan perusahaan pemurnian.
Kami ini perusahaan tambang, tambang hulu ya.
Tapi ini karena memang komitmen kita, makanya kita bangun.
Jadi kalau seandainya mungkin berbeda dengan smelter nikel.
Smelter nikel itu nilai tambahnya kan besar sekali.
Dari biji kemudian dilakukan proses smelter, nilai tambahnya meningkatnya besar.
Kalau ini dengan capex yang 3 miliar dolar, sebenarnya dari segi keekonomian tidak.
Tidak menarik ya Pak.
Ya, tidak menarik. Kalau menarik kan banyak yang udah bangun smelter di sini.
Tapi kan nggak ada bangun smelter tembaga.
Yang bangun sekarang cuma kami dan PT Aman ya sedang membangun juga.
Untuk juga kebutuhan dia.
Oke, baik. Lalu biasanya kalau bicara soal penambangan itu ada sebagian terutama ya perhatian orang terutama terhadap dampak lingkungannya begitu ya Pak ya.
Nah, kita akan bahas ini lebih lanjut, Pak Tony.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali dalam Leaders Corner sesaat lagi.
Kembali lagi di Leaders Corner dan saya masih bersama Pak Tony Wenas, Presiden Direktur PT Freeport Indonesia.
Dan kita berbincang di Tembagapura, Mimika, Papua.
Di mana di sini keindahan alamnya luar biasa, Pak.
Saya sudah melihat beberapa hari ini senang sekali ya Pak ya.
Nah, tentunya sayang sekali kalau keindahan alam ini rusak karena proses penambangan, Pak.
Nah, bagaimana PT Freeport Indonesia mengatasi dampak lingkungan akibat penambangan, Pak?
Jadi setiap kegiatan usaha itu pasti ada dampak lingkungannya.
Juga operasi penambangan itu juga pasti ada dampak lingkungan.
Karena memang industrinya ekstraktif, mengambil bahan mineral.
Dan tentu saja akan terjadi perubahan bentang alam. Betul.
Dan ini tidak bisa dihindari.
Dan tetapi ini semuanya kan termitigasi dalam satu dokumen yang namanya AMDAL.
Yaitu analisa mengenai dampak lingkungan.
Dan kami dari awal juga sudah memiliki AMDAL yang membolehkan kami beroperasi.
Sampai dengan kapasitas 300 ribu ton biji per hari.
Dan dengan syarat-syarat dan lain sebagainya.
Memang dua dampak penting yang terjadi di daerah pertambangan adalah.
Pertama yaitu overburden atau batuan penutup.
Jadi kalau ini hanya terjadi di tambang terbuka.
Di mana kita sebelum mengambil biji.
Itu kita harus mengambil dulu batuan penutupnya atau overburden. Batuan di atasnya ya.
Dan ini tentu biayanya juga mahal dan memang ada dampak lingkungan.
Kemudian overburden itu kita tempatkan di tempat yang sudah didedikasikan untuk itu oleh pemerintah.
Tapi ini kan juga harus dikelola.
Dan sekarang open pitnya sudah selesai sehingga dampak overburdennya sudah tidak ada.
Namun masih ada overburden yang sedang kita lakukan reklamasi.
Sehingga dia nanti akan ditanami kembali juga, dibuat strukturnya yang baik.
Supaya tidak terjadi erosi dan juga ditanami lagi dengan tanaman-tanaman setempat.
Sebagai perlu diketahui bahwa letak overburden itu di sekitar ketinggian 4.000 meter.
Dan 4.000 meter itu tanamannya cuma ada perdu dan
Tapi itu sedang kita kerjakan.
Dampak kedua yang penting juga adalah tailing.
Yaitu sisa pasir tambang.
Sekali lagi, tailing ini adalah kan biji itu ditambang, diambil, kemudian digerus, ditumbuk secara dengan peralatan.
Kemudian menjadi sangat halus.
Dan baru kemudian dilakukan proses konsentrasi namanya.
Yaitu dengan menggunakan campuran sejenis alkohol.
Sehingga mineral berharganya terapung.
Atau sisa pasir tambang.
Dan tailing ini dialirkan melalui satu sistem aliran sungai yang memang sudah disetujui oleh pemerintah.
Baik pemerintah kabupaten, provinsi, dan juga pemerintah pusat dalam hal ini KLHK.
Untuk menjadi sarana transportasi tailing.
Di mana tailing ini akan ditempatkan di satu daerah yang sudah didedikasikan untuk itu.
Yaitu persetujuan pemerintah juga.
Areanya seluas 23.000 hektar.
Dan ini tentu saja area ini akan terjadi temporary destruction.
Yaitu namanya kalau Mbak punya siap ada tanaman disiram pasir.
Dia pasti akan mati dulu tanamannya.
Tapi kemudian akan tumbuh lagi.
Gitu juga dengan tailing.
Yang dilewati oleh tailing ini akan tumbuh-tumbuhannya juga akan mati terlebih dulu.
Tapi kemudian dia akan terjadi suksesi alami.
Sekarang ini sudah terbukti bahwa pertama, tailing itu tidak beracun, tidak berbahaya.
Kami sudah melakukan uji-uji yang disyaratkan oleh peraturan perundang-undangan.
Namun volumenya kan besar.
Ini sekitar 200 ribu ton tailing per hari.
Dan untuk itu kita tetap melakukan penataan tailing ini supaya memang dia
Pertama, pada saat tailing itu sudah tidak aktif, langsung kita lakukan reklamasi.
Sekarang ini udah ada 1.000 hektar yang kita lakukan reklamasi.
Dan kita juga akan terus melakukan reklamasi untuk tailing-tailing yang sudah tidak aktif.
Dan pada saat tambang ini selesai, itu seluruh daerah tailing akan dilakukan reklamasi.
Itu akan ditanami kembali.
Sekarang ini yang sudah terjadi suksesi alami tanpa bantuan manusia itu sudah lumayan banyak.
Udah lebih dari 1.000 hektar.
Dan di mana kita bisa lihat setelah 10 tahun bekas tailing ini kemudian udah menjadi hutan muda kembali.
Dan sapi hidup di situ, ikan juga hidup di situ, tanaman-tanaman.
Mungkin Bapak lihat ya.
Kita tanam melon di situ, tanam semangka, tumbuh dengan baik, subur.
Ikan-ikannya juga banyak di situ dan saya juga makan di situ juga.
Jadi tidak berbahaya dan tidak beracun.
Namun.
Memang klasifikasinya masih diklasifikasikan sebagai limbah.
Nah, tapi di samping itu juga kita punya kegiatan-kegiatan pemantauan lain, yaitu pemantauan lingkungan di sekitar wilayah tailing.
Kita terus secara rutin kita lakukan sampling ikan udang yang hidup di sungai, di tailing maupun di muara itu kita lakukan sampling.
Dan juga untuk daerah-daerah yang terjadi pendangkalan di muara karena akibat tailing, ini kita tanami mangrove.
Kira-kira 100 hektar per tahun, dan juga kita lakukan upaya-upaya lain supaya dampak tailing ini kemudian tidak menyebar.
Tentu saja untuk masyarakat juga dampaknya ada.
Masyarakat yang di sekitar situ.
Namun kita memberikan bantuan kepada masyarakat.
Banyak sekali, ada lebih dari 3.000 rumah yang kita bangunkan buat masyarakat.
Kita berikan transportasi tambahan, yaitu transportasi melalui kapal yang kita untuk gratis untuk masyarakat.
Kita bangunkan sekolah, jembatan, dan infrastruktur lain sebagainya untuk masyarakat khususnya yang terkena di daerah Teling yang di dataran rendah, yang dominasinya adalah suku Kamoro.
Oke, apakah masyarakat juga dilibatkan untuk ikut dalam pengembalian kondisi alam?
Oh iya, jadi seluruh kontraktor kita untuk pengelolaan tailing ini itu adalah masyarakat setempat.
Jadi ada lebih dari 50 pengusaha lokal yang kita bina untuk membantu kita untuk merawat, mengelola.
Karena tailing ini kan dibatasi oleh dua tanggul. Kita bangun tanggul timur dan tanggul barat ini untuk mencegah penyebaran tailing.
Ini semua juga dikelola bersama-sama dengan masyarakat.
Dan juga tailing ini sebenarnya adalah sumber daya.
Yaitu bisa dimanfaatkan untuk beton konstruksi.
Dan sudah banyak jalan, jembatan, bangunan yang kita bangun dengan menggunakan tailing.
Dan ada yang jembatan jalan ke Pomako, Pelabuhan Pomako itu.
Sudah dari tahun 2008 kita bangun sampai sekarang masih utuh seperti itu dan tidak perlu maintenance yang besar.
Tailing ini juga sebenarnya sumber daya.
Dan ada pihak-pihak ketiga, beberapa pihak ketiga yang sedang melakukan feasibility study bersama-sama dengan kita untuk memanfaatkan tailing dalam jumlah yang besar.
Dan ini adalah program kita ke depan bagaimana tailing ini bisa dimanfaatkan lebih besar lagi.
Sehingga bukan lagi menjadi ampas, tapi dia menjadi sumber daya.
Sumber daya lagi ya, Pak ya.
Baik, kita masih akan berbincang lebih lanjut.
Pak Tony. Pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah di Leaders Corner.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Masih di Leaders Corner dan kita masih bersama Pak Tony Wenas, Presiden Direktur PT Freeport Indonesia.
Pak Tony, sekarang ini kan sudah bulan Agustus ya. Apakah sudah terlihat target tahun 2020, 2022 ini bisa tercapai?
Apa mungkin juga sudah lebih, Pak?
Jadi kami yakin sekali dengan saya sangat bangga juga dengan tim yang di lapangan, ya, tim operation di sini yang bisa terus walaupun situasi COVID dan lain sebagainya.
Tapi terus dapat mencapai target-target produksi yang sudah ditetapkan perusahaan.
Dan tahun ini kelihatannya targetnya akan bisa tercapai, bahkan mungkin lebih.
Wow, luar biasa.
Ini adalah satu pencapaian dan sebagian besar ini dikerjakan oleh anak bangsa ya, sekali lagi.
Target tahun ini kan 1,6 miliar pound tembaga ya. 1,6 miliar pound Dan
1,6 bahkan mungkin lebih dari 1,6 juta ounces emas.
Jadi kita selalu mentargetkan target produksinya bukan target uangnya berapa.
Karena harga kan pasti naik turun.
Dan harga kita tidak bisa mengontrol harga.
Tidak seperti usaha manufacturing lainnya di mana dia bisa, oh saya produksi segini, saya mau jualnya sekian.
Ini tergantung market ya, Pak.
Ini tergantung harga pasar.
Jadi kita nggak bisa menentukan harga sehingga kita fokusnya kepada bagaimana kita bisa memproduksi secara aman dan berkelanjutan dan ditarget dengan target yang achievable.
Nah, dari pendapatan Freeport setiap tahunnya ini Pak, sebenarnya seberapa besar?
Yang diberikan untuk pemerintah daerah, Pak, demi kemajuan masyarakat?
Kalau gini, kalau untuk pemerintah daerah gini, kita memberikan atau membayar kepada negara ada banyak.
Yaitu pertama adalah pajak perseroan.
Ya, PPh badan lah istilahnya.
Dan ini kan pajaknya pemerintah pusat.
Nanti dia akan dibagikan ke daerah lewat DAU atau DAK.
Dan itu ada pembagiannya untuk provinsi berapa, untuk kabupaten penghasil berapa, untuk kabupaten lain di provinsi tersebut.
Tiga berapa sudah ada formulanya.
Ini proporsinya apakah lebih besar setelah Indonesia?
Oh iya, jauh lebih besar. Sahamnya.
Jauh lebih besar ya.
Lebih besar.
Untuk pemerintah daerah itu naiknya bisa sekitar 5 kali lipat.
Sekarang kalau diperkirakan mungkin ditambah juga ada bagian keuntungan dari keuntungan bersih dari PT FI.
Yaitu pemerintah provinsi dan kabupaten penghasil dan kabupaten lainnya.
Itu untuk daerah.
Miliar dolar itu 240 juta atau
Triliunan lah.
Itu belum termasuk ada pajak air permukaan, yang ini pajak daerah ya.
Pajak Ya, itu dijual. Di luar pajak tadi itu, Pak, ya.
Di luar pajak perseroan, pajak badan.
Ada pajak air permukaan, pajak air bawah tanah, PBB, dan pajak-pajak lainnya.
Ini jumlahnya total mungkin bisa sekitar 7.
Triliun lah kira-kira.
enam tujuh triliun per tahun
Belum juga dari dividen.
Tapi di luar itu Freeport sendiri juga tetap mempunyai program pengembangan masyarakat begitu ya?
Itu di luar program pengembangan masyarakat.
Program pengembangan masyarakat kita sangat komprehensif.
Di mana fokusnya adalah pendidikan, kesehatan, kemudian infrastruktur, ekonomi berbasis desa, dan juga untuk budaya setempat.
Dan kami setiap tahun rata-rata itu melakukan investasi sosial ini jumlahnya kira-kira 100 juta dolar per tahun.
Atau 1,5 triliun dengan kurs saat ini gitu ya.
Terbesarnya di sektor apa, Pak? Contoh misalnya untuk kesehatan.
Itu semua penduduk Kabupaten Mimika yang berasal dari 7 suku.
Amungme, Kamoro, dan 5 suku kerabat lainnya itu berobat gratis.
Mulai dari masuk angin sampai operasi besar itu gratis semuanya.
Dan itu udah lebih dari 20 tahun kita lakukan.
Sebelum ada BPJS ya Pak ya?
Dari BPJS. Jadi ini juga sangat membantu, bukan.
Bukan hanya ibaratnya gini, membantu kesehatan masyarakat.
Bukan hanya untuk mengobati, tapi bagaimana supaya kita juga membuat program untuk tuberkulosis dan juga untuk malaria.
Ya, gimana supaya kehidupan masyarakat bisa lebih sehat lagi.
Ini ada satu rumah sakit di Kota Timika.
Dan juga ada 3 klinik lainnya gitu yang di pedalaman ya, yang kita bangun untuk kegiatan masyarakat ini.
Ada rumah sakit apung juga ya, Pak, ya?
Iya, ada juga rapat sekretariat.
Jadi inilah bagian dari program kita.
Dan memang program ini cukup komprehensif.
Dan ini ada juga satu lembaga yang mengelola.
Revenue itu adalah penjualan kita.
Contoh tahun ini kita mungkin bisa menjual sekitar 8 miliar dolar.
Juta dolar ditambah juga dari dana operasional.
PTFI mungkin tahun ini diperkirakan bisa sekitar 120 juta dolar.
Bukan hanya 100 juta dolar, which is hampir 2 triliun.
Dan ini jumlah yang fantastis sebenarnya untuk pengembangan masyarakat kita.
Termasuk juga program ekonomi.
Di mana kita membina hampir 200 UMKM.
Dengan total pendapatan sudah lebih dari 250 miliar.
Dan tentu ini juga tidak mudah untuk menciptakan pengusaha-pengusaha Papua.
Walaupun ada beberapa yang sudah menjadi pengusaha besar.
Yaitu ada beberapa baik dari Amungme maupun dari Kamoro.
Dan kita berharap bisa juga tercipta pengusaha-pengusaha lainnya yang bisa menjadi pengusaha besar.
Dari sektor pendidikan juga bagaimana?
Pendidikan ada lebih dari 12.000.
Beasiswa yang kita berikan.
Dan kita juga membangun satu sekolah yang namanya Sekolah Taruna Papua.
Ini boarding school yang pertama di Papua.
Di mana kita mendidik anak-anak Papua mulai dari SD.
Dan ini udah berjalan 9 tahun.
Jadi udah sampai ke SMP.
Targetnya sampai dengan SMA.
Sekarang udah ada 1.000 siswa di situ.
Dan ini baru sampai kelas 3 SMP.
Jadi kalau sampai SMA kira-kira mungkin akan ada penambahan sekitar 200-300 lagi gitu kan.
Makanannya kita perhatikan.
Mereka semuanya terima bersih.
Ibaratnya untuk dididik ke situ dengan kurikulum yang ekstra.
Sehingga harapannya adalah bagaimana anak-anak Papua ini bisa lebih bersaing lagi dengan yang dari luar Papua.
Kemarin Pak Bahlil menyampaikan kan bagaimana kekaguman beliau melihat anak-anak Papua ini bisa mengerjakan tambang bawah tanah kita.
Dan ini merupakan kebanggaan juga bagi kita lah.
Ini dari sisi masyarakatnya sudah sangat diperhatikan ya.
Nah, dari internal sendiri.
PT Freeport kemudian terutama Pak Tony ini membawahi atau memimpin ribuan karyawan di sini.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pak Tony. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Kembali lagi di Leaders Corner.
Saya masih bersama Pak Tony Wenas.
Pak Tony, sejak 2018 kan Bapak dipercaya menjadi Presiden Direktur PT Freeport Indonesia.
Nah, ini membawahi sekitar 27.000 karyawan begitu Pak.
Dari berbagai suku bangsa.
Nah, ini bagaimana Pak menghadapi hal ini, Pak?
Memimpin di antara ribuan karyawan ini, puluhan ribu?
Ini pertanyaannya gampang-gampang sulit.
Sudut-sudut gampang.
Jadi kalau saya berprinsip begini.
Adalah apakah itu

Ataukah itu 10.000.
Bukan dari segi dari jumlahnya berapa orang.
Karena kan semua pasti organisasi itu kan pasti berjenjang.
Jadi ya mungkin kalau semakin banyak karyawannya, ya jenjangnya juga semakin banyak.
Jadi intinya adalah bagaimana kita.
Kan saya nggak bisa juga mengontrol 28 ribu orang.
Yang saya bisa awasi kan adalah yang direct report kepada saya kan gitu.
Tapi paling tidak yang bisa kita lakukan adalah kita memberikan contoh.
Contoh bagaimana harapannya agar bisa karyawan itu bisa bekerja dengan baik.
Dengan baik yaitu dengan bukan hanya baik dalam arti kata hasilnya tercapai.
Tapi juga baik.
Saya selalu mengatakan bahwa Freeport, di Freeport ini kita menerapkan yang namanya keluarga Freeport.
Family itu adalah saling mengingatkan satu sama lain.
Saling menjaga satu sama lain.
Saling menyayangi satu sama lain.
Sehingga koordinasinya bisa lebih mudah, lebih cepat.
Dan didasari dengan nilai-nilai yang dimiliki oleh PT Freeport Indonesia.
Itu kami memiliki nilai namanya sincere. Sincere.
Nilai-nilai ini terus kita tanamkan.
Dan kami tahun ini berusia 55 tahun.
Indonesia 77 tahun.
Kami 55 tahun.
Itu bukan coincident.
Dan nilai-nilai itu kami terapkan dalam satu konsep rumah kita.
Ini adalah rumah kita.
Rumah kita saya tidak menerjemahkan sebagai our house, tapi our home.
Kalau dalam home itu ada family-nya.
Kalau house is just a building. Betul.
Tapi dalam home itu ada family.
Dan ini semuanya akan lebih bisa terajak.
Terajak untuk bisa kemudian melakukan tugas-tugas secara.
Bukan hanya safe production, tapi a sustainable safe production.
Tambang itu bukan pasti akan selesai satu saat dan tidak tergantikan.
Tapi cara pengelolaannya bisa dilakukan secara sustainable.
Dan itu yang mendasari semuanya, di mana kita sering sekali bertemu untuk melakukan komunikasi tatap muka.
Saya juga sering sekali datang ke Tembagapura sini untuk ketemu dengan karyawan.
Bukan hanya para direksi atau para vice president saja di sini.
Tapi juga ketemu dengan karyawan-karyawan lainnya.
yang Terutama mereka yang punya high potential. Langsung ya, Pak.
High potential employees, dengar langsung dari mereka.
Kita dengar, kita bisa tahu keluhannya apa.
Dan sekali lagi bagaimana kita bisa menjaga karyawan itu agar betah bekerja di sini.
Contoh sekarang di PTFI itu rata-rata orang kalau ditanya
Udah berapa lama kerja di PT FI?
Pasti jawabannya 27.

Di atas 10 tahun semua, Pak. Dan.
Ini adalah satu bagian dari teamwork kita.
Sehingga memberikan mereka juga fasilitas yang cukup, yang baik.
Supaya mereka betah bekerja di sini dan bisa bekerja secara aman dan berkelanjutan.
Oke, tapi yang menarik ya Pak, pada masa awal pandemi.
Nah, itu bagaimana Bapak mampu memimpin?
Apalagi dengan akhirnya bisa mencapai target produksi di 2021 itu bagaimana, Pak?
Padahal lagi di tengah pandemi.
Jadi pada saat pandemi mulai itu kita di bulan April sudah kemudian mengisolasi Tembagapura.
Tidak boleh ada yang masuk dan tidak boleh ada yang keluar.
Kalau ada yang keluar, nggak ada jaminan bagi mereka untuk bisa kembali lagi.
Jadi kita isolasi dan kita ubah semua jadwal-jadwal kerja sedemikian rupa.
Memenuhi protokol kesehatan, tapi juga target-target produksi bisa tercapai.
Dan itu kita isolasi sekitar 4 bulan.
Dan 4 bulan itu ya itu dah saya selalu katakan kebanggaan saya kepada seluruh karyawan yang di Tembagapura sini khususnya.
Yang atas ketangguhan mereka, ketabahan mereka.
Bisa bertahan ya Pak.
Bisa bertahan 4 bulan.
Yang statusnya single di sini nggak ketemu keluarga.
Itu pengorbanan, tentu ada insentif yang kita berikan.
Tapi itulah yang kita alami.
Sehingga angka COVID di kita juga bisa terkendali lah.
Peaknya pernah mencapai 1.600 kasus per hari.
Tapi kalau dilihat dari hasil akhirnya, karena kita konversi barak-barak kita menjadi barak isolasi.
Kemudian kita juga mendatangkan alat PCR.
Sehingga kita bisa lakukan testing yang sering sekali.
Jadi siapa pun.
Saya pun setiap kali datang ke sini harus dites dulu.
Tidak ada pengecualian lah.
Dan pada saat isolasi saya juga nggak boleh ke sini.
Oh, oke. Selama 4 bulan itu jadi tidak bisa ke sini ya, Pak?
Cuman lewat video call aja kita terus.
Jadi betul-betul kita lakukan.
Protokol, Pak, ya.
Protokol yang ketat.
Dan juga tenaga medis kita tambah jumlahnya.
Dan ini memang saya salut juga kepada tim medis kita yang betul-betul melakukan tugasnya dengan baik.
Dengan gigih mereka yang di garda terdepan.
Terdepan menghadapi. Ini.
Dan saya begitu kesempatan pertama sudah boleh lagi saya orang masuk ke Tembagapura.
Saya langsung datang ke Tembagapura.
Dan yang saya kunjungi pertama adalah rumah sakit kita untuk saya ketemu dengan para dokter dan perawat-perawat di situ.
Memberikan apresiasi dan semangat kepada mereka.
Dan juga tentu saja karyawan-karyawan kita di lapangan.
Saya langsung datengin mereka.
Bertemu langsung dengan mereka.
Dan betul-betul memantau terus kegiatan atau penanganan COVID kita.
Setiap hari itu dimonitor.
Dan tentu saja dengan kerjasama beberapa pihak kita bisa mencapai.
Jumlah yang cukup baik.
dan yang menarik itu ya bisa mencapai target produksi pak ya di dua ribu dua puluh satu itu
Jadi dengan jadwalnya diubah.
Ada yang cutinya mulai ini.
Ada yang kemudian oh yang harus cuti.
Kemudian kalau kamu nggak cuti kita kasih insentif.
Jadi mereka juga senang gitu ya.
Oh, mereka katakanlah ya saya nggak usah cuti deh.
Saya dapat penghasilan tambahan.
Dan bagaimana membuat para karyawannya tetap mau isolasi di sini, Pak, kan?
Tingkat stresnya kan lebih tinggi begitu ya.
Di Tembagapura.
Dan saya harus bersama-sama dengan mereka.
Saya harus bersama-sama dengan mereka.
Kalau di mata karyawan PT Freeport, Pak Tony ini dilihat sebagai sosok apa, Pak?
Waduh, saya nggak tahu.
Tanyanya jangan sama saya, tanya sama karyawan Freeport.
Saya, kamu lihat saya seperti apa sih?
Mungkin mendengar selentingan-selentingan apa.
Saya sih sebenarnya cuma kerja.
Saya kerja itu adalah amanah.
Ibaratnya yang saya lakukan, pokoknya yang saya juga sampaikan kepada seluruh karyawan adalah bagaimana kita melakukan pekerjaan itu dengan disiplin, fokus, jujur, dan tulus.
Ini ada hal yang penting yang mungkin istilahnya sederhana ya, tulus.
Tulus itu artinya kita mengerjakan sesuatu bukan karena kita mau mendapatkan penghargaan. Pamrih, tanpa Pamrih, iya.
Karena kita mau mengerjakan sesuatu itu supaya kerjaan itu selesai.
Saya tuh bekerja begitu.
Saya mau kerja sesuatu apa supaya kerjanya selesai, baik kerjanya, terus saya bisa pulang tidur di rumah enak gitu.
Kalau kerjanya nggak selesai kan nggak.
Jadi kita menyelesaikan pekerjaan itu adalah untuk kepentingan pekerjaan itu sendiri. Terpikir ya, kepikiran.
Dan saya selalu mengatakan kepada teman-teman, kalau kita disuruh kerja, jangan hanya kerja 100 dari 100 yang kita job desk kita.
Enggak, kita harus kerja lebih lah dari 100.
Apa pun yang mesti dikerjain, kita kerjain.
Jangan ada kata, aduh nggak bisa.
Nggak sempet.
Enggak, harus bisa sempat.
Tambah banyak kita kerjain kan tambah bagus ya.
Perusahaan pasti akan mereward kita nanti suatu saat.
Rewardnya bisa dalam bentuk kenaikan gaji, bisa dalam bentuk promosi, bisa juga acknowledgement, dan lain sebagainya.
Tapi kita tetap lakukan pekerjaan itu bukan untuk promosi, tapi lebih kepada untuk bisa menyelesaikan pekerjaan itu.
Nah, Pak Tony.
Apa yang selalu Pak Tony tekankan kepada seluruh karyawan PT Freeport di sini?
Itu tadi yang saya bilang.
Adalah bahwa kita bekerjalah kita dengan disiplin, fokus, jujur, dan tulus.
Dan menerapkan nilai-nilai sincere tadi.
Yang menjadi dasar.
Apakah bisa dikatakan sudah cukup puas dengan pencapaian PT Freeport saat ini?
Jadi begini, kalau kita dibilang puas atau tidak puas, saya selalu berkata bahwa kita harus menjadi lebih baik besok.
Harus menjadi lebih baik dari hari ini dan lebih kurang baik dari lusa.
Lebih kurang baik dari lusa.
Iya. Jadi tetap setiap hari kita harus ada kemajuan. Kemajuannya dalam bentuk apa? Harus ada kemajuan, harus lebih baik.
Tapi kalau dikatakan puas, atau tentu saya puas dengan tim saya.
Puaslah pasti dengan tim saya. Tapi apakah kemudian ini udah selesai? Enggak, kan masih ada hari esok.
Has Ariesoft we have to become better.
Kalau angka safety sudah bagus, tapi besok harus lebih bagus lagi.
Terus berbuat lebih baik begitu ya Pak.
Berbuat lebih baik dan ya kita nggak boleh berhenti untuk belajar lah.
Setiap hari kita akan belajar sesuatu, harus belajar sesuatu.

Baik, terima kasih Pak Tony Wenas sudah berbagi di sini, Pak. Semoga PT Freeport Indonesia terus tumbuh ya.
Dan terus berkontribusi bagi pertumbuhan ekonomi.
Kami adalah harapan saya dan juga shareholders kita.
Dan juga pemerintah Indonesia adalah bagaimana Freeport bisa berkontribusi lebih bagi bangsa dan negara.
dan itu memang yang juga sudah kita buktikan dalam beberapa tahun ini
Juga sudah kita buktikan dalam beberapa tahun.

Kontribusi kita kepada bangsa dan negara ini juga terlihat sekali.
Dan semoga ke depannya bisa lebih banyak lagi.
Oke Pak, sehingga bersama-sama kita pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat begitu ya Pak Tony.
Ya, baik. Terima kasih pemirsa. Demikian perbincangan kami dalam Leaders Corner.
Saya Lucia Saharwi undur diri, sampai jumpa.
terima kasih pak mirza